Ujang sama Kang Murad.
Kamu salah telepon.
Hati hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Orangnya sebelah sana.
Kamu mau ke mana?
Kalau mau ngambil motor dulu.
Kalau mau langsung kabur.
Sekarang kamu jangan ladies.
Tapi harus gentleman.
Mm.
Kamu jangan cuma ngelak aja.
Saya belum selesai ngomong.
Saya belum siap.
Dalam tinju itu namanya save by the bell.
Kamu diselamatkan oleh Bel.
Orangnya Bang Edi. Berarti kamu juga bisa.
Buah Remon yang dibayar Bang Edi. Iya.
Telepon mereka sekarang.
Saya mau bicara.
Ada yang mau bicara.
Kamu anak buah Remon.
Saya nggak tahu.
Saya masih anak buahnya atau bukan?
Terserah dia aja.
Kenapa kamu bilang begitu?
Ada masalah internal.
Kamu salah telepon.
Hati hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Takut keok lagi.
Kita diserang lagi.
saya udah siapin rutin melalui
Melarikan diri.
Mungkin dia sibuk.
Coba telepon sekali lagi.
Masih belum diangkat.
Minta aja nomornya, nanti kita kontak sendiri.
Mereka akan menerima akibatnya karena sudah jadi backing kalian.
Kalian yang justru akan menerima akibatnya.
Kasim tadi kabur lewat mana?
Waktu habis ngasih tahu dia, kita diserang.
Kamu boleh pergi.
Tapi kalian harus ingat.
kasih tahu bapak
Kasih tahu Bang Edi juga.
Saya tidak peduli bisnis kalian apa.
Saya tidak peduli kepentingan kalian apa.
Tapi kalau kalian mengganggu keluarga kami,
Orang-orang yang kami lindungi.
Saya jamin kalian akan habis.
kamu aja yang bawa motor
ini mod tau itu kayaknya directamente my phone
kamu dukung ada jamur
ikut saluran ya rom deh
semoga kalian terus lebih baik
Terima kasih. Siap.